Berdiri di area seluas lebih dari 20.000 meter persegi.
Forum itu akan mempertemukan Prabowo dengan Presiden ke-7 Joko Widodo, Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono, dan Presiden ke-5 Megawati Soekarno Putri.
Dan ternyata benar ini kita lihat inflasinya cukup tinggi kalau dibandingkan tahun-tahun sebelumnya.
Gue dari retired balik lagi, sama sekarang retired terus balik lagi tuh.
Sekarang alhamdulillah sudah kembali normal ya. Tapi kemarin saat ada itu di sini juga saya terkena dampak juga di apartemen tempat saya tinggal.
Manajemen, bisnis ekonomi, manajemen pemasaran. Oh.
Betul. Padahal itu turnamen yang bagus untuk di Indonesia itu. Gitu.
Kalau ada upacara-upacara seperti ini dianggarkan oleh bupati. Gitu.
Digitalisasi, dan informasi.
Basic dasar kemarahannya itu berdasarkan.
Baru mendengar dari pemberitaan-pemberitaan sepihak.
Jika ditambah minyak kelapa, kalori pada nasi itu bisa turun menjadi 150 kalori.
Berapa kalau mereka dapat biasanya? Kalau cerita?
Akan dilengkapi dengan satu lapangan utama dan dua lapangan latihan.
Untuk memastikan agar pengelolaan pemerintahan ini terbebas dari konflik kepentingan.
Dengan cara melayani penerbangan rute domestik.
Salah satu yang selalu direkomendasikan adalah emas.
Penyelam harus menggunakan satu set shark suit yang terbuat dari stainless steel.
Jadi ini nanti bisa dikoreksi tulangnya. Cuman sebelumnya sih saya gua saja dulu ya.
Bagaimana dengan realisasi pembayaran THR 2020 kepada para pekerja di bawah naungan Aspek?
Presiden pun seolah lupa dengan kewenangan atau mandat yang diberikan pasal 17 Undang-Undang Dasar 1945 bahwa mengangkat dan memberhentikan menteri adalah hak prerogatif dari presiden.
Gue sebagai orang tua nggak masalah.
Kita mulai di tahun 2020, tepatnya di akhir ya, di bulan September.
Pak Prabowo dan juga Mas Gibran akan dilantik sebagai presiden dan juga wakil presiden terpilih.
Itu menjadi platform penting.
S E M I Com. Yo. MIKOM, benar. Itu gue tulis sengaja biar apa ya? Kayak gue Ngelek gue. Dia ngelek.
Yang menerima informasi seperti ini.
Jadi enggak 57 enggak. 57 enggak kepanggil dia kalau nggak salah.
Dan tentunya kenyamanan yang kita miliki baik itu di stasiun dan juga di dalam kereta.
Markets, business and the digital.
Keluhan mereka gimana ke Bapak, Pak?